Gimana Elsa, Ma? Udah ketemu?
Dan mama mau kasih kabar sama kamu.
Kalau hari ini tim SAR itu menghentikan pencariannya.
Tapi mama ngerasa yakin.
Kalau Elsa tuh masih hidup kok, Al.
Apa mungkin bisa aja.
Ada orang yang menolong dia.
Dan saya juga gak kenal suaranya.
Dari mana dia tahu nomor Bapak ya, Pak?
Minta tebusan 2 miliar.
Kalau enggak, anak kamu gak selamat.
Mas, suratnya tolong fotoin ke aku ya.
Dulu waktu penculikan Reina pelakunya gak kenal gue.
Tapi kali ini dia tahu nomor gue, berarti sepertinya dia kenal gue.
Mama kan lagi sibuk ya.
Nggak sekarang ya.
Kita mungkin teleponnya besok aja.
Karena mama lagi sibuk banget.
Mama sibuk banget ya.
Not like that.
Nggak seperti itu.
Bukannya mama gak mau atau gak bisa ngomong sama kamu.
Cuman kan karena ini pekerjaan.
Mama is very busy.
Jadi masih belum bisa telepon kamu.
Yuk kita makan yuk.
Misalkan gemoynya.
Ya. Tuh. Ya. Gimana? Rena mau sakit?
Kayak kemarin mau.
Yaudah, kalau nggak mau sakit kita makan malam ya.
Supaya Rena tetap.
Sehat, nggak jatuh sakit lagi.
Terus, yes. Makan malam ya.
Yaudah nanti abis makan malam.
Cuci tangan, ganti baju ya.
Sekarang makan dulu, yes?
Yuk. Sini. Ya, yuk. Emir. Ya.
Emang ada yang ditutup tutupin soal Andin.
Gue takut banget.
Din, lu bebe aja dong, Din.
Jangan bikin gue khawatir gini.
Iya, belum sih.
Aku coba telepon Andin deh kalau gitu ya.
Kok gak diangkat, Pa?
Biasanya Andin nggak angkat telepon.
Assalamualaikum, selamat malam.
Waalaikumsalam, Pak. Selamat malam.
Saya mau ketemu dengan Pak Al.
Mas Al udah nungguin Pak Sanusi dari tadi.
Kiki anterin Pak Sanusi ke ruang kerjanya Mas Al ya.
Terima kasih ya, Ki.
Sama-sama, Pak. Mari.
Tolong tutup pintunya.
HP mana yang mau di share, Pak? Sudah di share.
Di mana, Pak, yang mau disadap?
Saya sarankan sebaiknya pakai perangkap laptop.
Yaudah pakai laptop saya aja.
Oh gitu, yaudah.
Pak, sambil menunggu laptopnya saya izin ke toilet dulu, Pak.
Gimana Elsa ma? Udah ketemu?
Dan mama mau kasih kabar sama kamu kalau hari ini tim SAR itu menghentikan pencariannya.
Al, tapi mama ngerasa yakin kalau Elsa tuh masih hidup kok, Al.
Apa mungkin bisa aja ada orang yang menolong dia? Makanya kita cari-cari Elsa sampai tadi tuh nggak ketemu.
Iya kan, Al? Bisa aja kan?
Iya ma, Elsa pasti ketemu.
Makanya mama tuh percaya, mama percaya kalau Elsa tuh selamat.
Besok mama sama papa mau coba cari Elsa lagi. Kamu mau ikut?
Kalau kamu gak sibuk, kamu bisa?
Oh iya, tadi mama sempat telepon Andin, tapi teleponnya nggak diangkat-angkat.
Andin gak apa-apa kan? Dia baik-baik aja.
Ya Allah, ini kalau gue kasih tau Papa Surya dan Mama Sarah pasti mereka bakal cemas.
Mending gue keep dulu deh.
Iya, maaf, tadi ada tamu. Andin lagi ini mah tidur.
Tadi tuh kecapean ngajar kayaknya. Terus mungkin handphonenya di silent jadi nggak denger.
Gitu ya, syukur deh kalau Andin baik-baik aja ya.
Ya udah, salam buat Andin ya. Tolong kamu kasih tahu berita tentang Elsa yang terakhir ini ya.
Iya, makasih Al.
Al bilang katanya Andin udah ketiduran.
Tumben Andin tidur jam segini.
Iya, mungkin kecapean kali dia, Pa.
Kenapa perasaan aku masih gak enak ya Allah? Astagfirullahaladzim ya Allah, lindungi anak-anakku ya Allah.
Gimana, No? Masih pusing? Ya.
Dikit doang lah. Tapi gak apa-apa. Aku coba buat tahan aja.
Ya, itu kata dokter Jem juga wajar, Ma. Harus banyak istirahat ya. Mudah-mudahan penglihatan kamu besok lebih baik ya. No?
Oh ya, aku masih kepikiran soal Elsa.
Elsa gimana kabarnya ya? Apa ada informasi dari Mama Sarah?
Mama tadi siang chat-chatan sama Bu Sarah, tapi belum no, Elsa belum ketemu.
Mama Sarah telepon.
Gimana dengan Elsa, Ma? Apa udah ketemu?
Jadi hari ini tim SAR itu udah berhenti untuk melakukan pencarian Elsa.
Tapi kamu jangan mikir soal Elsa yang aneh-aneh dulu ya.
Karena mama yang.